Saya belum sempat nanya apa apa.
Begitu tadi nyamperin saya.
Bed, apa kabar?
Gimana jualan kamu?
Saya boleh minta ciloknya?
Saya ngejawab sambil nyiapin cilok buat dia.
Masih bisa jualan.
Terus saya kasih dia cilok.
Maaf, tadi saya lagi ngelayanin yang beli cilok.
Saeb udah keluar dari penjara atau belum ya?
Enggak, cuma kepikiran.
Aja.
Gak usah dipikirin.
Dia kan teman kita.
Masa nggak boleh dipikirin?
Kalau dia keluar.
Paling juga dia jadi copet lagi.
Jangan suudon atuh.
Siapa tahu sekarang mah udah insap.
Masa udah 4 kali ketangkep,
Kali ke penjara.
Masih belum insaf juga.
Kita kan sama-sama tahu.
Gak kenal kapok.
Kamu sekarang.
gak usah penuh
gak usah paham
gak usah paham
gak usah paham
Turun.
lagi masalah turun
Sempat punya beberapa gerobak.
Empat. Punya anak buah.
Sekarang.
sekarang balik lagi
sekarang balik lagi
Seperti awal. Tren cilok sudah lewat. Udah banyak jenis jajanan baru. Kamu sendiri gimana? Masih
Kerja di kafe? Masih. Tapi sekarang udah nggak di kafe yang lama. Udah pindah. Jadi tantangan sama.
Peluang baru. Wah, kamu hebat. Hebat apanya? Masih karyawan, belum jadi pemilik. Ya udah tuh, selamat.
Bekerja. Ya, kamu juga selamat jualan.
Mau pesan sekarang? Ya.
Teh aja. Makanannya? Saya minum aja. Belum lapar. Kalau kakak? Sama.
Teh juga. Makanannya? Sama. Dia juga belum lapar. Jadi.

Saya minta daftar menunya?

Kamu ada air minum nggak? Enggak. Saya seret. Waduh. Di sekitar sini nggak ada yang jual minuman.
Saya mau cari minum dulu. Nyari minum di mana?
Nggak tahu.
enggak tahu enggak tahu
enggak tahu enggak tahu
halo barusan ada saif gimana
Waktu kamu selesai nelpon, ternyata ada Saeb di seberang jalan. Dia.
Saya belum sempat nanya apa apa.
Begitu tadi nyamperin saya, dia langsung nanya.
Bed, apa kabar? Gimana jualan kamu?
Saya ngejawab sambil nyiapin cilok buat dia.
Kabar baik. Lumayan, masih bisa jualan.
Terus saya kasih dia cilok.
Kalau nanti dia balik lagi, usahakan kamu korek informasi.
Sekarang dia tinggal di mana, nomor HP-nya berapa.
Selamat siang, Bang.
Silahkan dilihat dulu daftar menunya.
ada apa minta ketemu

Ada apa minta ketemu? Tentang program yang sudah
Saya buat ternyata.
Tidak bisa berjalan sesuai dengan tahapan perencanaan pelaksanaannya.
Karena ada ketidaklancaran dalam masalah dana pendukung.
Selain itu, orang yang Bang Edi tunjuk, yakni Agus, sangat sulit untuk dihubungi.
Sebetulnya tidak sulit, tapi kalau ditelepon tidak diangkat.
Menanggapi persoalan pada poin kedua.
Mungkin saat ditelepon, Agus sedang sibuk karena tanggung jawab pekerjaannya sebagai pengawas lapangan.
Menanggapi persoalan pada poin pertama.
Saat ini beberapa bidang usaha saya sedang ada masalah.
Bukan masalah serius.
Mudah-mudahan dalam waktu dekat bisa segera normal kembali.
Kamu udah dapat minum?
Iya, Pak, sama-sama.
Ada hal lain yang mau kalian sampaikan?
Nggak ada, cuma itu aja.
Kalau nggak ada hal lain, saya permisi.
Masih ada beberapa urusan.
Kopinya cuma diminum sedikit.
Biar nggak mubazir.
Santai aja, kita sementara udah jadi pengangguran lagi.
Sampai keadaan cash flow Bang Edi normal.